Lihat dia murka sama gue.
Iya sih, tapi bokap lo kan kaya raya, berkuasa, donatur tetap sekolah ini juga.
Lo tuh selevel sama pangeran.
Apalagi lo selebgram. Ya bukan masalah gue selebgram atau gue orang kaya.
Tapi tuh pangeran gak suka kok dijadiin konten.
Meliana Arkandini, berhenti lo.
Saya ulangi, Saudari Putri Aurora dengan nomor induk mahasiswi.
46, harap ke ruang dekan sekarang juga.
Kenapa sih sebegitu bencinya sama dia?
Apa lo belum puas juga udah menghukum dia berkali-kali?
Gue kan udah bilang, gue gak akan berhenti sampai dia berlutut di depan gue.
Tapi gue bakalan bikin kampus ini neraka buat lo.
Tapi gue bakalan bikin kampus ini neraka buat lo.
Ada apa sebenarnya?
Iya, tadi pas lu marah-marahin Putri, Mel live IG ada lu nya, Ran.
Tapi gue bakalan bikin kampus ini neraka buat lo.
Itu cewek berani jadiin gue konten IG-nya.
Gak perlu lu banting.
Lo gak bisa nyelesain semuanya pakai emosi.
Gue harus samperin dia.
Perhatian, dimohon kepada Saudara Pangeran Alexandra.
Diharap datang ke ruang dekan sekarang juga.
Sekali lagi, dimohon kepada Saudara Pangeran Alexandra.
Diharap datang ke ruang dekan sekarang juga. Maksudnya apa-apaan?
Gue dipanggil ke ruang dekan.
Emangnya siapa lagi di sini kalau bukan lu?
Pangeran Alexandra di kampus ini.
Saran gue, lu sekarang juga ke ruang dekan.
Biar lo tahu apa yang terjadi di sana.
Tadi dekan kamu juga.

Ada apa sih sebenarnya, Pangeran? Pangeran? Kok
Kamu diem aja, jawab pertanyaan papa tadi.
Pah, sinyal putus-putus nih, Pah.
Yang penting Papa ke kampus sekarang ya, Pa.
Kalau papa di sini kan semua masalah beres.
Pokoknya aku tunggu papa di sini.
Maaf mengganggu, Pak.
Ada apa ya?
Barusan saya melihat rekaman candid Pangeran.
Yang masuk acara TV Viral of the Day.
Dan akhirnya Pangeran mendapatkan komentar negatif dan juga kecaman dari berbagai pihak, Pak.
Tapi gue bakalan bikin kampus ini neraka buat lo.
Jadi ini alasannya.
Sekarang kamu batalin semua meeting saya siang ini.
Saya mau pergi dulu.
Saya permisi, Pak.
Girls, gimana nih kalau ketemu?
ya udah semenin balik yuk
mel ini rekan dini

iya udah setimu aja

Iya sih, tapi bokap lo kan kaya raya, berkuasa, donatur tetap sekolah ini juga.
Lo tuh selevel sama pangeran.
Apalagi lo selebgram.
Ya bukan masalah gue selebgram atau gue orang kaya.
Tapi tuh pangeran gak suka kok dijadiin konten.
Eliana Arkandini.
Aku
Aku
Aku
Semoga kali ini anak bisa.
Ada masalah apa lagi ya?
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Lo pasti tahu sesuatu kan?
Lo tau ya kenapa gue dipanggil ke ruang dekan?

masuk aja dulu
Aku
Masuk aja dulu.
Penderitaan lo bakal berakhir.
masuk aja dulu
Aku
masuk aja dulu

Gue bakal dikeluarin dari kampus ini.
Karena jalan satu-satunya kalau penderitaan gue berakhir.

Harus ninggalin kampus ini.
Ini gak boleh terjadi.
Gue gak akan mundur gitu aja.
Gue masih bisa ngadepin semuanya.
Putri bakalan dapat masalah apa lagi ya?
Gue harus kuat ngadepin apa pun masalah di kampus ini. Gue gak mau dikeluarin.
Gue kan temennya juga, makanya gue nanya ke lo.
Lo tenang aja. Masalah ini bakal kelar. Putri aman.
Aman. Tunggu, tunggu. Aman gimana maksudnya?
Rizky! Jelasin dulu dong kalau ngomong, jangan setengah-setengah. Riz!
Semoga aja Putri baik-baik aja nanti.
Kalem aja.
Saya Putri Aurora yang diminta untuk datang ke ruang dekan.
Kenapa banyak orang di ruangan ini? Mereka siapa ya?
Atau jangan-jangan mereka yang bakal ngeluarin gue dari
Mereka juga gak ada yang ngomong dalam hati. Gue jadi gak tahu apa-apa deh.
Sebelum kita mulai, saya minta waktu sebentar untuk bicara dengan Putri.
Sebaiknya semuanya dibicarakan di depan kami supaya semuanya menjadi jelas dan transparan.
Pasti ini bikin Pak Alex marah.
Siapa ya Pak Alex?
Maaf, Pak. Sebaiknya kita mulai aja.
Pangeran sudah sampai mana ya, Pak?
Sebaiknya saya coba susul dulu. Tunggu ya. Permisi, Pak.
Ini sebenarnya masalahnya apa ya?